Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan Ramadan yang dirahmati Allah.
Perasaan cemburu adalah tabiat yang alami.
Merupakan fitrah yang tercipta pada diri setiap manusia.
Yang harus dipupuk dengan nilai-nilai keimanan.
Ia berfungsi sebagai penjaga kemuliaan dan kehormatan manusia.
Akan tetapi, perasaan cemburu tersebut haruslah
Sesuai dengan aturan agama yang mengutamakan.
Kesabaran, ilmu, dan kebijaksanaan.
Karena jika tidak dikendalikan, maka ia bisa menjadi bencana.
Nah, untuk membahasnya sudah hadir bersama kita di studio.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ini kalau udah urusan cinta, hati, cemburu, cocok deh Kak Hilman. Masya.
Kita akan bedah ya Ahilman ya.
Terkait bagaimana fitrah manusia cemburu ini kita harus mengelolanya seperti apa.
Nah, bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan.
Anda bisa menyampaikan pertanyaan Anda melalui nomor WhatsApp yang tertera di layar kaca.
Sebenarnya kalau kita bicara cemburu ini dari zaman manusia pertama mungkin Nabi Adam ya kan.
Hawa, kemudian Qabil Habil itu kan sebenarnya kita.
Dari ceritanya kita paham ya bahwa rasa cemburu itu memang sudah ada.
Dari bapak kita dulu gitu.
Tapi bagaimana sebenarnya kita sebagai umat muslim harus menyikapi?
Harus memaknai rasa cemburu itu.
Sikap yang naluri dalam diri manusia menurut saya.
Justru karena ada cemburu.
Berarti ada rasa cinta.
Orang semakin cemburuan berarti semakin cinta.
Menunjukkan rasa cintanya, kadar kecintaannya kan.
Tidak ingin kehilangan orang yang dicintainya.
Atau dia ingin selalu merasakan kebahagiaan bersama dengan orang yang dicintainya.
Artinya ketika orang yang dicintai itu punya kecenderungan kepada yang lain.
Ada rasa cemburu.
Bahkan kalau dalam rumah tangga, cemburu itu bumbu dalam rumah tangga.
Malah menjadi masalah.
Kalau gak ada cemburu.
Bener gak sih?
Ini jadi curhat nih.
Curhat A gitu.
Kalau misalnya kita melihat misalnya pasangan kita mungkin dengan lawan jenis.
Kalau kita nggak ada cemburu kan harusnya dipertanyakan.
Nah, yang tidak boleh adalah cemburuan.
Jadi kalau cemburu menurut saya adalah sikap naluri.
Tapi kalau cemburuan itu yang harus.
Kalau cemburu itu kan berarti sikap yang tumbuh dalam hati.
Karena ada situasi yang mencurigakan dalam pandangan kita.
Gak ada angin, gak ada hujan.
Gak ada ombak, gak ada badai.
Tiba-tiba ah ngambek aja begitu.
Dan ini sering terjadi.
Boleh jadi cemburuan itu karena setan.
Setan yang membisikkan ke dalam diri kita.
Untuk seakan akan gitu ya.
Bahwa pasanganmu begini.
Maka di dalam Islam tentu kita.
Perlu menghadirkan sikap husnuzon ya.
Sikap yang baik gitu.
Ya, sebagian dari suuzon itu.
Dan itu pasti tidak akan mendatangkan kebahagiaan.
Orang yang di hatinya.
Memupuk rasa cemburu berlebihan.
Apa yang terjadi?
Dia hanya akan disibukkan.
Dengan apa yang dipikirkan dalam benaknya.
Dan menjadi pemantau CCTV.
Di mana pun berada gitu.
Padahal boleh jadi.
Apa yang kamu cemburui itu tidak.
Tidak begitu adanya.
Maka ada istilah begini.
Dalam urusan cinta ya.
Jangan mencintai seseorang.
Seperti engkau menggenggam pasir.
Semakin kau genggam pasir itu.
Semakin engkau tak mendapatkan pasir itu.
Malah semakin engkau kehilangan pasir tersebut.
Nah, sikap cemburuan.
Karena itu naluri.
Maka nanti ada cemburu yang diperbolehkan.
Ada cemburu yang tidak diperbolehkan.
Oke, nanti kita bahas.
Tapi Ahilman sekarang begini.
Banyak sekali contoh-contoh kasus di masyarakat.
Yang menunjukkan bahwa karena rasa cemburu.
Itu berujung pada banyak sekali bencana.
Kasus-kasus yang mungkin tidak kita inginkan.
Mungkin jadinya itu tadi karena husnuzon.
Mungkin jadi menyakiti orang lain.
Karena cemburu buta misalnya.
Pertemanan pasangan kita dengan orang lain.
Akhirnya kita mungkin belum apa-apa.
Belum ada buktinya langsung marah-marah gitu.
Dan ada banyak hal lah.
Yang kemudian bisa berpotensi.
Ini dua hal yang berbeda.
Baru pada konteks di dalam hati.
Sedangkan kalau nuduh itu.
Udah langsung verbal gitu.
Nah, cemburu itu kan sebenarnya perangkat awal gitu.
Karena ada rasa cemburu.
Kemudian di sininya curiga.
Naik jadi satu.
Yang dilontarkan, dituduhkan.
Nah, ini yang akan mengancam.
Keharmonisan yang ada gitu.
Cemburu harus tetap ada sebagai bentuk kehati-hatian.
Tetapi komunikasi yang.
Berjalan dengan baik itu perlu dihadirkan. Gitu.
Istri Nabi pernah cemburu.
Malah pernah ada cerita.
Satu kali salah satu istrinya Nabi itu kan membanting piring.
Saking cemburunya kan.
Karena satu ketika ada istri yang lainnya.
Beliau itu ahli masakan yang enak gitu.
Maka seseorang yang sedang masak ini jadi kesel kan.
Maka dibantinglah piring.
Buat nyiapin, tiba-tiba datang istri yang lain.
Membawa makanan yang lebih enak dalam pandangannya.
Tapi apa yang terjadi?
Nabi ketika itu tidak marah.
Nabi tahu memang cemburu adalah sifatnya perempuan.
Maka saat dibantingkan untuk piringnya, Nabi hanya.
Kemudian merapikan itu piringan pecahan itu.
Kemudian hanya diam saja gitu.
Dan tidak bertanya.
Karena rasa itu bukan untuk ditanyakan.
Tapi untuk dipastikan bahwa tidak benar adanya.
Tentang apa yang dicurigakan itu.
Jadi kadang gini.
Wahai para suami ya.
Seorang perempuan itu kalau.
Wah, ini sosok tahu aja gitu.
Kan kita sama-sama belajar ya, Ahilman.
Ini sepengetahuan kita ya bahwa.
Kadang seorang istri itu hanya butuh waktu untuk dijelaskan gitu.
Dengan keadaan yang ada.
Dan kita butuh komunikasi yang terjalin dengan baik.
Karena kalau curiga yang terus ditanam.
Itu akan jadi satu perspektif yang pada akhirnya boleh jadi.
Jadi makin ditanam, makin ditanam, makin ditanam.
Membelenggu pikiran dia.
Jadi udah dia udah punya perspektif.
Kayaknya benar deh dia begitu.
Maka sebelum itu terjadi, putusin dulu.
Kalau dalam bahasa agama itu namanya tabayun.
Sampaikan bahwa tidak terjadi itu.
Bahwa tidak terjadi keadaan itu.
Karena sikap cemburu baik sebagai kewaspadaan di awal.
Sebagai bentuk kehati-hatian.
Tapi kalau ditanam terus.
Jadi penyakit lama-lama.
Dan jika penyakit ini terus berada di hati kita, tidak.
Tidak menutup kemungkinan.
Akan menjadi benih-benih kehancuran di rumah tangga gitu.
Kalau misalnya kita cemburu sama pasangan kita.
Kita harus gimana harusnya?
Maksudnya bagaimana kita mengelola itu gitu?
Saya cemburu loh.
Kalau kamu gitu.
Makanya dalam konteksnya apa cemburunya?
Cemburu itu kan dalam keadaan misalnya.
Pasangan kita terlihat lebih condong kepada hal yang lain.
Atau kepada orang lain gitu.
Dan merasa bahwa.
Kok kamu gak peka amat sama aku?
Tapi sama orang tuh kayaknya Gitu amat sih. Misalnya gitu.
Ada apa sih, Besti?
Kok begitu banget gitu.
Kok sama orang begitu amat?
Kan sebenarnya hanya butuh untuk dijelaskan.
Maka cara menjelaskannya kadang tidak harus menggunakan kata-kata.
Cukup buktikan bahwa apa yang menjadi ketakutan dalam sikap cemburu yang dihadirkan itu tidak benar adanya gitu.
Jadi dan mohon maaf ya, kan memang ada karakter suami tuh yang baik sama semua orang.
Istri pun juga ada kan?
Ada juga istri yang humble sama semua orang.
Nah, jika kita sudah memahami karakter keduanya itu.
Harusnya kan bisa berjalan dengan baik gitu.
Dan itu yang kita akan membuat lebih yakin dalam melangkah gitu.
Kalau kita hidup berumah tangga.
Suami dihimpiti dengan kecemburuan terus menerus.
Istri juga diselimuti dengan kecemburuan terus menerus.
Saya kira gak akan menemukan kebahagiaan tuh.
Maka cemburu dalam konteks yang mencurigakan boleh.
Tapi tiba-tiba gak ada alasan, gak ada angin, ah pokoknya cemburu aja gitu.
Bagaimana cara menjelaskannya gitu.
Kan ada tuh yang dikit-dikit suka, mohon maaf ya.
Baru suaminya juga keluar garasi, udah sampai mana?
Foto sekarang juga.
Langsung difoto depan muka istri.
Padahal kan ini masih di garasi gitu.
Ini bukan pertanyaan namanya itu ya, interogasi itu.
Maka hati-hati dalam memanage cemburu.
Cemburu harus ada di rumah tangga.
Tetapi jangan berlebihan.
karena khawatirnya sikit sikit ya
Karena khawatirnya sikap berlebihan dalam cemburu yang kamu biarkan.
Menjadi sesuatu yang kamu takutkan.
Dan itu menjadi keyakinan, pada akhirnya menjadi kenyataan.
Ahilman tadi sempat menyinggung sedikit soal cemburu yang diperbolehkan.
Kita boleh sebelum jeda kita boleh kupas sedikit, Ahilman.
Yang pertama ya memang kalau dalam konteks perasaan.
Cemburu yang diperbolehkan itu adalah cemburu yang mencurigakan bini.
Misalnya suami kita.
Kita lihat bahwa suami kita tuh.
Dalam tanda kutip mungkin punya teman kerja lah di kantornya.
Ini kalau dibiarkan.
Maka seorang istri boleh langsung memotong.
Dengan sikap yang dihadirkannya.
Ayah, aku lihat kayaknya kamu terlalu akrab deh dengan temanmu itu.
Emang kenapa, Bunda?
Aku cemburu ya.
Tapi dalam rangka ini kalau aku biarkan.
Aku melihat ada sesuatu yang dibiarkan semakin menjadi khawatirnya.
Maka dia putuskan itu sebagai dalam rangka menyelamatkan suami kita juga.
Menyelamatkan orang itu juga.
Karena setan mah juara menggoda kita luar biasa.
Dan memang sering kali ini bagaimana setan mengalami mata kita ya.
Kita tuh kalau melihat sesuatu yang belum halal dengan kita seakan akan indah gitu.
Dan itu cara setan mengelabui mata kita.
Maka seorang suami diajarkan untuk lebih banyak menundukkan pandangan.
Nanti kita bahas lagi deh lebih mendalam ya. Baik, sudah tahu Ahilman kita harus jeda pemirsa, jangan ke mana-mana. Gapai Kemuliaan Ramadan akan kembali setelah jeda yang satu ini.
Pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan Ramadan dalam episode.
Agar cemburu bernilai ibadah. Ahilman, kita lanjut ya. Ya. Boleh. Saya pernah membaca sebuah

Yang pertama adalah mereka yang durhaka kepada orang tuanya.
Perempuan yang menyerupai laki-laki dan suami yang dayuts.
Ini kan berkaitan dengan cemburu juga nih. Oke.
Suami yang dayus itu sebenarnya seperti apa sih, Ahilman?
Ada dalam konteks yang lain dari riwayat Amr bin Yasir kalau tidak salah.
Ada tiga golongan yang diancam tidak akan masuk surga.
Diancam tidak masuk surga.
Yang pertama adalah ya sepasang suami istri yang tidak punya rasa cemburu kepada pasangannya.
Yang kedua adalah peneguk khamar, peminum khamar.
Dan yang ketiga adalah seseorang yang menyerupai lawan jenisnya gitu.
Jadi laki-laki menyerupai perempuan, perempuan menyerupai laki-laki.
Nah, di antara tiga golongan itu ada yang pertama tadi, yang tidak punya rasa cemburu.
Nah, ini menjadi penting untuk kita perhatikan.
Termasuk yang tadi Mbak Mila sampaikan.
Suami yang dayuth ya, yang membiarkan istrinya untuk berbuat maksiat.
Udah tahu bahwa.
Istrinya itu ada sesuatu yang mencurigakan.
Tapi dia hanya membiarkannya.
Nah, rasa yang dibiarkan itu menjadi peringatan bagi seorang suami.
Maka tanggung jawab seorang suami itu berat sekali.
Dia harus memastikan dari seluruh bagian tubuh istrinya itu.
Untuk terjaga dengan baik.
Nah, maka harus ada rasa cemburu itu.
Maka nanti gini, cemburu itu harus dibuktikan gitu.
Jadi kalau ada bukti yang jelas bahwa ada sesuatu yang tidak baik, itu diperbolehkan.
Tapi kalau balik lagi tidak ada bukti.
Hanya kecurigaan sesaat.
Hanya dari bisikan-bisikan kompor di kiri kanan.
Nah, ini harus dipastikan.
Maka setiap rasa cemburu yang tidak disertai dengan pembuktiannya.
Maka hanya akan menjadi prasangka buruk di dalam diri kita.
Dan itu tidak akan mendatangkan kebahagiaan bagi rumah tangga yang ada di situ.
Maka variable yang paling penting di rumah tangga adalah komunikasi.
Semua yang dibicarakan insya Allah akan mendatangkan kebahagiaan.
Dan segala sesuatu yang hanya dipendam di hati dan perasaan.
Hanya akan menjadi buah-buah yang mendatangkan kehancuran.
Suami istri itu harus banyak bicara, harus banyak ngobrol.
Karena kalau di rumah tangga udah gak bisa ngobrol.
Nah, itulah.
Ya bagaimana kita bisa mendapatkan kebaikan.
Karena rumah tangga itu kalau menurut saya.
Rumah tangga itu adalah rumah komunikasi.
Kalau sudah tidak terjalin komunikasi berarti ada sesuatu.
Harus ada sesuatu yang diperbaiki segera.
Karena kalau udah buntunya komunikasi.
Biasanya yang satu akan bicara dengan yang lain.
Nah, menemukan kenyamanan.
Yang satu akan bicara dengan yang lain lagi.
Maka pada akhirnya dia tidak menemukan ketenangan di dalam rumah.
Tapi keluar dari rumahnya.
Dan itu berawal dari sikap curiga.
Sikap cemburu yang berlebihan.
Dan tanpa dikuatkan dengan komunikasi yang terjalin di antara keduanya.
Ahilman seperti biasa.
Sudah ada pertanyaan juga yang masuk dari pemirsa Gapai Kemuliaan.
Kita akan simak bersama.
Assalamualaikum Pak Ustadz.
Izin bertanya, bagaimana mengolah cemburu agar menjadi potensi yang positif?
Dan bernilai ibadah.
Pertanyaan dari Mbak Cindy ya.
Bagaimana mengelola, mengolah rasa cemburu itu?
Supaya jadi ladang ibadah juga Ahilman.
Jadi pertama begini.
Kalau kita melihat ada sesuatu yang dalam pandangan kita tuh mencurigakan.
Dan ini dari pasangan kita tuh kayaknya memang terjadi sesuatu gitu.
Maka segera kita cari bukti.
Tentang keadaan yang menjadi perasaan di dalam diri kita.
Kalau dibiarkan, tadi yang kita jelaskan.
Pasti akan menemukan kebuntuan dan kehancuran.
Yang kedua, memang tanyakan kepada orang yang bersangkutan.
Atau itu hanyalah cerita belaka, atau misalnya bukti yang aku dapatkan hanyalah.
Kan sekarang ada editan, ada apa, ada apa gitu.
Nah, yang ketiga.
Ngadukan kepada Allah.
Jadi kalau kita sedang punya perasaan yang.
Sungguh sakit dengan keadaan yang.
Kok pasangan aku begitu ya gitu.
Nah, maka cara ngadunya ke Allah.
Ya Allah, jika memang terjadi seperti itu.
Tunjukkan buktinya di depan mataku.
Jika memang tidak.
Jaga kami baik-baik dalam kebaikan ya Allah gitu.
Maka ini pentingnya.
Seorang pasangan mendoakan pasangannya.
Karena boleh jadi.
Yang menjaga pasangan kita untuk tidak terjerumus.
Kepada perkara yang tidak diinginkan.
Karena doa daripada pasangannya.
Maka seorang istri.
Doanya seorang istri bagi suaminya.
Adalah doa yang mustajab.
Maka doakan ya Allah.
Lindungi suamiku di mana pun dia berada ya Allah.
Dalam pekerjaan apa pun.
Nah, nanti kita berharap.
Doa seorang istri yang kita panjatkan itu.
Akan menyelamatkan suami kita.
Untuk tidak terjelembab pada bab yang tidak baik.
Nah, suami juga begitu.
Hamba punya kemampuan terbatas.
Untuk mengawasi istri hamba.
Hamba mohon kepadamu ya Allah.
Jaga istri hamba.
Lindungi istri hamba.
Jadi saling mendoakan di antara keduanya.
Itu cara mengelola rasa cemburu di antara kita.
Ini kalau cemburunya ditanam.
Jauh dari Allah.
Gak pernah doa.
Dan dia hanya mendengarkan cerita cerita orang orang lain.
Terhadap keadaan rumah tangganya.
Semakin runyam keadaan.
Karena yang bisa menenangkan hatimu.
Ketika engkau punya rasa cemburu yang berlebihan apa?
Kembali ke Allah.
Dan yakin Allah tuh dengan maha baiknya akan nunjukin kok.
Ya, akan nunjukin sesuatu yang.
Gak pernah kebayang tapi.
Terjadi seperti ini.
Ya memang ini menjadi ujian bagi kita semua.
Setiap orang tidak pernah luput dari dosa.
Tidak akan pernah bisa luput dari kesalahan.
Kewaspadaan kita yang berlebihan itu.
Dan cemburu yang kita tanam berkepanjangan itu.
Yang kemudian tidak mendatangkan kebahagiaan untuk kita.
Malah tidak mendatangkan kedamaian juga.
Tapi menarik Ahilman soal mendoakan pasangan.
Kadang-kadang tuh kita suka lupa.
Mentang-mentang semuanya baik-baik saja di rumah.
Yang fokusnya mungkin mendoakan anak, rezeki atau apalah segala macam.
Kadang kita juga lupa mendoakan pasangan kita.
Padahal di era yang seperti saat ini.
Yang mudah banget mengakses media sosial.
Belum lagi misalnya ada reunian.
Ketemu di Facebook sama teman lama.
Itu kan kita udah wajar lah ya.
mendengar cerita cerita seperti itu
Yang akhirnya bisa membuat rumah tangga seseorang itu juga terancam gitu ya.
Tapi intinya bahwa ternyata kekuatan mendoakan itu juga luar biasa.
Dan harus terus kita amalkan ya.
Mendoakan pasangan itu.
Ad-du'a'u silahul mu'min.
Doa itu senjatanya orang beriman.
Dengan doa.
Segala sesuatu bisa berubah.
Dengan doa segala sesuatu bisa diarahkan pada kebaikan.
Maka siapa pun hari ini di antara kita yang sedang menemukan kesulitan dalam hidupnya.
Sedang menemukan kerancuan dalam perasaan yang dihadirkannya.
Maka doa menjadi pelembut hati yang akan mengantarkan ketenangan.
Maka seorang istri balik lagi penting mendoakan suaminya.
Seorang suami sangat penting mendoakan istrinya.
Kalau doa yang sudah saling bertautan.
Maka itu yang saling menjaga di antara keduanya.
Nah, yang jadi rapuh kan.
Istri jarang mendoakan suami.
Suami juga jarang mendoakan istri.
Sedangkan masing-masing dibumbui dengan kecemburuan yang luar biasa.
Ujungnya kalau ketemu jadi curiga.
Ujungnya hanya main tuduh tuduhan.
Ujungnya ya udah, bagaimana kita bisa mendapatkan kedamaian di rumah tangga.
Kalau ketika ketemu hanya bertengkar seperti itu. Gitu.
Maka sudahi pertengkarannya.
Sudahi segala sesuatu yang menjadi bumbu-bumbu kehancurannya.
Karena rumah tangga itu akan menemukan petunjuk yang baik ketika dekat sama Allah.
Maka minta sama Allah, ya Allah.
Kalaupun di sini ada rasa cemburu terhadap pasanganku.
Jadikan rasa cemburu ini sebagai cemburu karena takut kehilanganmu ya Allah.
Nah itu, jadi dikembalikan lagi kepada Allah ya.
Kan rumah tangga tuh amanah kan dari Allah.
Suami diberikan amanah istri.
Istri diberikan amanah.
Makanya perceraian itu diperbolehkan, tapi dibenci oleh Allah.
Dan ini kan bumbu-bumbunya berangkat dari situ kan.
Karena ditanam, dibiarkan seolah-olah jadi ya udahlah, nggak terjadi apa-apa.
Ya bagaimana kita bisa menemukan kedamaian?
Jadi gimana Ustadz?
Kalau di rumah tangga sedang ada persoalan yang berat.
Maka jalan keluarnya adalah kembali kepada Allah.
Suami mendekat ke Allah, istri mendekat ke Allah.
Nah, kadang ada bahasa gini.
Aa, aku aja sih udah deket ke Allah, tapi suami aku kayaknya gak berubah gitu.
Kayaknya masih mau kayak gitu.
Ya, rumah tangga itu kan berdua.
Ya kalau satu orang udah gak bisa diajak dialog, ya untuk apa melanjutkan yang ada?
Tapi penting untuk memperbaiki diri dulu ya.
Pasti, makanya kadang kita tuh butuh istilahnya wakof ya, berhenti sejenak.
Kalau dalam haji ada wukuf, berdiam.
Nah, dalam hidup juga kita tuh kadang butuh.
Pemberhentian sejenak dari setiap apa pun yang kita pikirkan.
Untuk membersihkan pikiran kita.
Karena ini kalau terus dipacu terhadap kecurigaan yang berlebihan.
Kecemburuan yang berlebihan.
Ujungnya kan prasangkanya jadi negatif semua gitu.
Nah, makanya butuh proses.
Kalau dalam memilih sesuatu kan ada tiga proses tuh.
Ada istikharah, istisyarah, istiftah.
Istikharah, meminta petunjuk kepada Allah mana yang terbaik.
Kedua istisyaroh, musyawarah.
Ajak musyawarah orang-orang yang dirasa kita yakini dia punya ilmu dan kapasitas.
Yang ketiga istifta.
Meminta fatwa terhadap hati kita sendiri gitu.
Merenungi ya kira-kira ya. Apakah begitu?
Apakah benar gitu?
Kira-kira suamiku gitu gak ya?
Jadi istifta dan bisikan hati itu kuat sekali.
Ya, betul. Setuju, Ahilman.
Bisikan hati itu kuat sekali.
Maka tiga yang tadi, istikharah, istisyarah, istifta.
Insya Allah akan ada jalan keluar setelah.
Jadi percaya aja.
Melewati tiga proses itu.
akhirnya kita harus juda
Pemirsa jangan ke mana-mana.
Gapai Kemuliaan Ramadan akan kembali setelah yang satu ini.
Terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan Ramadan.
Dalam episode Agar Cemburu Bernilai Ibadah.
Ahilman, kalau kita ringkas nih sedikit ya.
Tadi pembahasan kita di awal.
Bahwa cemburu ini kan sebenarnya adalah tabiat.
Ya, tabiatnya manusia gitu.
Itu bisa kemudian berujung.
Pada penyakit hati nggak?
Kalau misalnya itu tidak ya terkelola dengan baik.
Tidak kita redam lah bahasanya.
Iya, jadi kembali kepada poin yang tadi kita jelaskan.
Ada cemburu yang diperbolehkan.
Ada cemburu yang tidak diperbolehkan.
Cemburu yang diperbolehkan adalah ketika kita mencurigai sesuatu dengan bukti yang jelas.
Maka poinnya sebelum ada rasa cemburu itu buktikan dulu.
Jadi kan yang sering terjadi adalah cemburu dulu, baru nyari buktinya.
Dicari-cari, yang penting memenuhi hasrat cemburu dulu.
Storynya dia jam segini di sini.
Berarti dia kan.
Hilman ini lucu banget kok.
Kan suka begitu kan.
Jadi disambung-sambung ini.
Tanggal segini.
Wih, dia di sini.
Nah, jadi kalau hemat kita cemburu dengan bukti yang jelas.
Berarti nyari buktinya dulu, bukan cemburunya dulu.
Kalau emang mau cemburu.
Nah, yang tidak boleh adalah cemburu yang tidak ada bukti.
Ujungnya curiga, jadi nuduh.
Ini yang berbahaya.
Nah, apakah bisa mengantarkan penyakit hati?
Ya pasti ya tuh.
Kita juga yang dicemburu itu harus buktikan kepada orang yang cemburu sama kita itu bahwa kita gak ada apa-apanya gitu.
Ya terbuka aja, berarti kan gitu, ceritain aja.
Ya ini memang ya di kalangan dunia modern sekarang tuh kan.
Rasa rasanya dalam tanda kutip ya.
Dianggap biasa padahal ini tuh luar biasa loh.
Jadi kita menemukan fenomena bahwa seakan-akan jadi biasa kan.
Padahal ini sesuatu yang harus kita waspadai dengan baik gitu.
Ya memang dengan adanya sosial media, dengan adanya teknologi yang bisa mengakses masa lalu kita.
yang bisa mengakses
Belum move on gitu kan.
Semua keadaan yang ada dia ditambah dengan cerita-cerita yang kita tunjukkan di depan gitu.
Ya dengan gimmick-gimmick yang hari ini kita temui gitu.
Dan seakan menjadi biasa, padahal ya keutuhan rumah tangga itu harus dijaga dengan baik.
Semakin hari ya di era saat ini semakin sulit, semakin
Masya Allah. Maka.
Maka ya berdoalah sama Allah agar keduanya saling dilembutkan hati.
Makanya banyak rumah tangga yang tidak menemukan kebahagiaan.
Bukan karena kurangnya cinta.
Tapi karena kurangnya iman dan ilmu.
Nah itu iman dan ilmu masing-masing harus ya.
Maka masing-masing ketika dia sudah menikah, yuk tingkatkan imannya, tambahkan ilmunya.
ya makasih ya
Karena kalau nggak ada dua hal ini.
Gampang goyah ya.
Di tengah era yang hari ini luar biasa, imannya rapuh, ilmunya kurang.
Maka yang terjadi adalah kecemburuan yang tidak berdasarkan gitu.
Akhirnya cemburu buta yang tidak sedikit, mohon maaf sekarang sedikit-sedikit pisah.
Sedikit-sedikit udah selesai.
Oke, pertanyaan terakhir Ahilman.
Jadi batasan apa?
misalnya kita kan juga gak bisa ya
kemudian menutup diri gak berguna ya
Kemudian menutup diri, nggak bergaul dengan lawan jenis.
Itu kan sulit di tengah era yang seperti saat ini juga nggak mungkin.
Tapi bagaimana kemudian kita menjaga batasan-batasan bergaul dengan lawan jenis?
Supaya tetap bisa itu tadi gitu.
Masih bisa baik, kita juga bisa menjaga perasaan pasangan kita.
Salah satu instrumen dari sakinah itu adalah.
Keterjagaan diri kita untuk tidak berbuat dosa karena ada pasangan kita.
Jadi ketika Mbak Mila bergaul dengan orang lain ya silahkan.
Kita di rumah udah punya pasangan.
Saya bertemu dengan jamaah perempuan banyak gitu.
Ya, apalagi ya.
Tantangannya jauh lebih besar untuk Ahilman gitu.
Saya harus menyadari bahwa oke, ini ketemu dengan jamaah kami yang notabene perempuan misalnya.
Kami harus tahu di rumah ada istri kami yang harus kami jaga perasaannya.
Maka jika itu dipahami oleh masing-masing orang dalam rumah tangga.
Insya Allah saling menjaga, saling menguatkan.
Dan saya percaya dirimu adalah cerminan pasanganmu.
Jadi apa yang kamu tampakkan dalam hidupmu semoga menjadi cermin bagi pasanganmu yang saling menjaga untuk dirimu.
Jangan tuntut pasanganmu untuk mencintaimu, tapi tuntun pasanganmu untuk mencintai Allah.
Ketika dia mencintai Allah, maka dia pasti akan mencintai dirimu dan tidak akan pernah menyakiti dirimu.
Kata penutup yang powerful, yang dahsyat.
Mudah-mudahan kita bisa menjadi pasangan yang itu tadi.
Bukan menuntut tapi menuntun.
Mudah-mudahan suami saya juga mendengar ya.
Jadi bisa sama-sama jalan sama-sama ya.
Untuk menambah keimanan dan ilmunya tadi.
Ahilman, terima kasih.
Atas ilmunya pemirsa, tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan Ramadan.
Semoga tadi apa yang kita bahas bisa menambah keimanan kita dan memperbanyak ilmu kita.
Dan bisa semakin dekat lagi kepada Allah Azza wa Jalla.
Saya Mladia Rahma dan juga Ustadz Hilman Fauzi undur diri.
Insya Allah kita akan jumpa kembali pada Gapai Kemuliaan Ramadan berikutnya.
Warahmatullahi wabarakatuh.
wa rahmatullahi wa barakatuh
terima kasih ailman